Larangan untuk membawa kendaraan bermotor ke dalam kompleks Gelora Bung Karno bukan tanpa alasan.
Sepanjang area disiapkan hiburan bagi pengunjung yang berjalan kaki, salah satunya pemain egrang.
Salah satu hiburan yang bisa dinikmati oleh para pengunjung Asian Games 2018 di Kompleks Gelora Bung Karno adalah para pemain egrang seperti di belakang saya ini.
Persiapan untuk menghibur teman-teman di Asian Games itu berapa lama sih?
Wah, lama banget saya persiapan itu cuma 2 hari.
Kalau dandan kita prepare memerlukan waktu 1 jam.
Jam Udah sama mas pasang egrang ini, udah primer, udah semua, 1 jam kita. Satu jam.
Senang banget, senang banget, bahagia banget. Ini dari berapa negara ini ya?
Ini kan ajang, emang ajang yang membanggakan kita semua.
Asian Games 2018, semoga Indonesia itu juara ya. Karena sebagai tuan rumah.
Kalau nggak juara malu, karena omset kita sekarang menaik ya, Pak Besar ya. Oke, jadi hidup Indonesia, Indonesia, Indonesia. Yeay!
Egrang berpakaian wayang ini menarik perhatian pengunjung lokal dan mancanegara.
Selain pemain egrang, banyak hiburan yang disiapkan Inasgoc bagi para pengunjung hingga 3 September nanti.
Azalia Pinata, Jakarta.